Waktu Kang Cecep datang.
Ngeser posisi bos bubun di terminal.
Biarpun badan kecil saya sempat diangkat.
Terus dilempar ke aspal.
Saya tetap setia sama Bos Bubun.
Saya tetap bertahan.
Dan berusaha supaya dia bisa balik pegang terminal.
Setelah keluar penjara.
Tapi setelah dia keluar penjara.
Terus balik lagi ke terminal.
Dia nyebut saya orang yang gak berguna.
Kamu sudah ada kerjaan?
Saya mau jualan burayot.
Besok dia belanja lagi atau enggak ya?
Kita doain aja sama-sama.
Pit, cepat, udah banyak yang ngantri.
makan sambalnya jangan banyak
Saya bilang makan.
Perut kamu gak kuat pedes.
Tapi kamu makan pedas terus.
Siapa yang aneh?
Kamu jangan marah marah terus, Murad.
Siapa yang marah marah?
saya cuma mau tidur
saya cuma mau tidur
saya cuma mau tidur
Belum aku copet.
Kan tadi udah kasih kode aman.
Dompetnya dipegang terus.
Di sini makannya begini.
Paling lauknya ya.
Kalau persediaan masih ada.
Mamang saya belinya kalau kebetulan ke kota.
Segini juga alhamdulillah.
Makanya nggak ada beban.
Gak ada beban gimana?
Makan di sini nggak bayar kan?
Kayaknya kita harus nambah produk.
Misalnya Ranginang sama Opak.
Berarti kita harus nambah orang.
Berapa orang, Bos?
Satu atau dua orang.
Buat modal kita bisa pakai keuntungan dari kicimpring.
Kalau kurang, Sylvia mau tambah investasi.
Dengan catatan uangnya yang dipinjam Willy sudah balik.
Willy masih belum ketemu.
Sampai kapan kamu mau ngumpet di sini?
Buat bayar hutang bos bubun.
Mungkin ada cara lain.
Tapi saya juga belum tahu.
Kamu sembunyi di sini.
Jangan kamu pikir aman.
Cepat atau lambat.
Anak buah Kang.
Arman yang disuruh Sylvia bakal sampai juga ke sini.

Buat beresin masalah saya.
Saya sudah terlanjur ada perjanjian sama Kang Darman.
Minta Kang Darman buat berhenti nyari saya.
beberapa koleksi gila juga sama pregunta saya
Willy tetap harus ketemu.
Sekarang bukan karena uang.
Tapi karena sudah bikin kalian jadi seperti orang bodoh.
Dan bikin reputasi saya jadi jelek.
Kalau Willy ketemu.
Nggak usah dibawa ke Sylvia atau ke saya.
kamu gak bisa
Kamu.
Gak usah susah nyari-nyari dia.
Kalian tunggu aja.
Dia bakal muncul sendiri.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Bos nyuruh kita buat nyari orang baru.
Punten. Mangga. Masuk.
Oke. Ada apa?
itu ada apa
Kamu bukannya anak buah setia dia.
Sebelum dia enggak nganggap saya.
Waktu Kang Cecep datang.
Ngeser posisi bos bubun di terminal.
Saya orang yang paling depan menentang.
Biarpun badan kecil saya sempat diangkat.
Terus dilempar ke aspal.
Saya nggak mundur.
Saya tetap setia sama Bos Bubun.
Saya tetap bertahan.
Dan berusaha supaya dia bisa balik pegang terminal setelah keluar penjara.
Setelah dia keluar penjara?
Terus balik lagi ke terminal.
Dia nyebut saya orang yang gak berguna.
Kamu sudah ada kerjaan?
Saya mau jualan burayot.
Belum tahu, belum ada modal.
Kalau kamu balik ke terminal.
Kamu bisa punya kerjaan lagi.
Nggak usah mikirin mau jualan burayot.
Karena kamu gak punya modal.
Kamu kan tahu.
Kalau bos bubun udah nggak di terminal lagi?
Kamu mau ngajak saya ngelawan dia?
Nasib kita bakal sama seperti Willy.
Seperti yang lain.
Yang coba-coba melawan dia.
Saya lebih cerdas dibanding Willy.